Pengusaha Andi Agustinus alias Andi Narogong dihukum pidana tambahan dengan membayar uang pengganti terkait perkara korupsi KTP elektronik.
Andi Narogong dihukum membayar uang pengganti 2,5 juta dolar Amerika dan 1,186 miliar rupiah.
Andi Narogong dihukum 8 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan.
Andi Narogong terbukti terlibat korupsi proyek KTP elektronik.
Menurut majelis hakim, uang 2,5 juta dolar Amerika dan 1,186 miliar rupiah diterima Andi atas kontribusi mengatur dan memenangkan konsorsium PNRI.
Menurut hakim, perbuatan Andi merupakan tindakan tidak etis dan melawan hukum pekerjaan barang dan jasa dan persaingan tidak sehat.
Melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong dengan pidana penjara selama 8 tahun dan denda sebesar 1 miliar rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar akan diganti dengan pidana kurungan selama 6 bulan.
Menjatuhkan pidana tambahan berupa pembayaran uang pengganti.
Kepada terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong sebesar 2.500.000 dolar Amerika Serikat dan sebesar 1.186.000.000 rupiah. Diperhitungkan dengan pengembalian uang sebesar 350.000 dolar Amerika Serikat.
empat menjatuhkan pidana kepada terdakwa andi agustinus alias andi narogong dengan pidana penjara selama delapan tahun dan denda sebesar satu miliar rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar akan diganti dengan pidana kurungan selama delapan tahun dan denda sebesar satu miliar rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar akan diganti dengan pidana kurungan selama delapan tahun dan denda sebesar satu miliar rupiah
lima menjatuhkan pidana kepada terdakwa andi agustinus alias andi narogong dengan pidana penjara selama delapan tahun dan denda sebesar satu miliar rupiah dengan pidana kurungan selama delapan tahun dan denda sebesar satu miliar rupiah
Dan langsung saja kita bergabung dengan Edo Ekariski di PN Tipikor, Jakarta Pusat.
Edo, kalau tadi Majelis Hakim sepertinya tidak mengindahkan dengan beberapa pertimbangan terkait dengan Andi Narogong yang sempat menjadi justice kolaborator serta permohonan untuk mempertimbangkan bahwasanya Andi Narogong bukan merupakan tokoh sentral.
Apalagi ada beberapa terpidana lain yang hanya divonis 7 tahun penjara, Irman dan Sugiarto.
Apa saja pertimbangan yang menarik yang bisa Anda elaborasi sehingga majelis hakim justru menjatuhkan hukuman 8 tahun penjara?
Pertama, sudah jelas tadi dari keputusan Majelis Hakim, Andi Narogong akan melewati 8 tahun masa hidupnya di kurungan penjara akibat tindak pidana korupsi. Memang satu poin yang menarik ini adalah sesaat atau beberapa hari sebelum vonis ini dijatuhkan dan juga
Apa yang menjadi tuntutan dari jaksa penuntut umum maupun dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ada beberapa poin-poin dan juga pertimbangan yang harusnya menjadi pertimbangan dari majelis hakim sendiri terkait dengan keterlibatan Andi Narogong menjadi justice kolaborator dalam proses penanganan proses hukum KTP elektronik ini.
Dan juga hal-hal lain yang terkait dengan mungkin saja diharapkan tadinya bisa mengurangi.
Asa hukuman dari Andi Narogong ataupun tuntutan dan juga vonis yang dijatuhkan kepada Andi Narogong itu sendiri.
Belum ada sebenarnya keterangan secara resmi yang diberikan oleh pihak Pengadilan Negeri Tipikor.
Namun saya melihat di sini apa yang dilakukan oleh Andi Narogong ini jelas dianggap oleh majelis hakim Andi merupakan tokoh sentral dalam proses terjadinya mega korupsi pengadaan KTP elektronik ini.
Bagaimana peran Andi Narogong untuk mengalirkan sejumlah dana-dana yang untuk memuluskan, menggolkan proyek ini begitu, dan juga keterlibatan dia di beberapa ranah seperti ranah politik, ranah-ranah pemerintahan, dan juga ranah-ranah di beberapa perusahaan-perusahaan swasta, itu juga mungkin menjadi pertimbangan dari majelis hakim yang akhirnya menjatuhkan vonis Andi Narogong.
Dan Andi Narogong saat ini resmi menjadi terdakwa dengan vonis kurungan.
Paling lama dibandingkan dengan dua terdakwa sebelumnya, yaitu selama 8 tahun.
Nah, terkait hal lain tadi ada juga poin menarik, Yuda, ini terkait dengan penyampaian dari tim kuasa hukum Andi Narogong yang menyampaikan dirinya menerima dengan legowo apa yang disampaikan oleh majelis hakim ataupun vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim, tidak akan ada rencana untuk mengajukan banding terkait dengan vonis 8 tahun penjara dan juga pidana tambahan sebesar denda 2,5 juta US dollar dan juga subsidi.

Pada sore hari ini. Namun kita nantikan saja ke depannya apakah memang ada dinamika tersebut. Namun yang patut kita tunggu juga ini adalah tadi disampaikan juga oleh pihak kuasa hukum dari Andi Narogong saat proses peradilan ini berlanjut dengan menghadiri atau menyelesaikan terdakwa Setya Novanto, Andi Narogong juga siap untuk melakukan buka-bukaan begitu dalam proses penyelesaian masalah dari terdakwa lainnya, yaitu adalah Ketua DPR RI yang kemarin, Setya Novanto.

Selama 2 tahun penjara jika memang nominal 2,5 juta US dollar ini tidak bisa dipenuhi atau dibayarkan oleh pihak Andi Narogong itu sendiri. Yuda. Baik, Edo Ekariski, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali, Edo.